Warganet dibuat tercengang oleh postingan musisi Melly Goeslaw di akun Instagramnya.
Yang menyebut bahwa ia berhasil menurunkan berat badannya.
Dan mengubah ukuran bajunya dari extra extra large menjadi medium.
Melly menyebut sudah sekitar 4 bulan terakhir menjalani diet.
Dengan rutin berkonsultasi seminggu sekali ke dokter gizi.
Lewat pesan singkatnya ke cnnindonesia.com.
Meli menyebut selain mengatur pola makan dengan mengurangi karbohidrat,
Ia juga latihan fisik, yaitu jalan kaki santai selama 30 menit.
Itu pun tidak tiap hari.
Nah, yang juga berhasil bertransformasi adalah Tya Ariestya.
Ibu dua anak ini sukses menurunkan.

Bobot tubuhnya dari 75 kg menjadi 51 kg dalam 5 bulan.
Bisa leluasa bergerak saat menemani anak bermain menjadi salah satu alasan Tia untuk lebih sehat.
Selain menjaga pola makan yang benar,
Salah satu tips yang ia lakukan setiap hari adalah berjalan kaki selama 45 menit saja.
Jalan 45 menit.
Cukup satu kali sehari.
Dokter spesialis gizi klinik Fiastuti Isbandi menjelaskan,
Aktivitas ringan seperti jalan kaki bisa efektif untuk menurunkan berat badan.
Jika disesuaikan dengan durasi dan kebutuhan kalori.
Jadi kalau ditanya apakah jalan kaki bisa bantu turun berat badan?
Tergantung berapa banyak kalori kita yang masuk.
Berapa banyak kalori kita yang dibutuhkan untuk jalan kaki.
Tapi dengan jalan kaki itu kan kita berarti meningkatkan kebutuhan energi kita.
Ya kan dipakai untuk jalan kaki.
Artinya itu menambah.

Kalau mau turun berat badan dari jalan kaki.
Jalan kakinya tentu harus cukup banyak.
Studi Asosiasi Jantung Amerika Serikat yang dipublikasikan tahun 2017 mengungkapkan.
Jalan kaki sama efektifnya dengan lari ringan atau jogging.
Sebagai ilustrasi, lari dalam waktu setengah jam akan membakar kalori dua kali lebih banyak daripada berjalan kaki.
Namun, jika durasi jalan kaki dilakukan lebih lama dengan jarak yang sama dengan pelari,
Maka kalori yang dibakar setara dengan berlari.
Tim Liputan CNN Indonesia.